Tuh, tuh, tuh. Kalian lihat deh.
Mobilnya Bella baru dianterin.
Bagaimana keadaan putri saya?
Putri Bapak mengalami peradangan usus yang menyebabkan bakteri virus menyebar dan masuk ke ginjal sehingga terjadi infeksi.
Untuk saat ini, ginjal Wulan tidak dapat berfungsi dengan sempurna untuk memompa darahnya.
sekarang kita harus mencari penyelamatnya
Ya, saat ini Wulan harus segera cuci darah.
Kalau tidak, Wulan akan keracunan darahnya sendiri.
Lo orang mana sih lama banget?
Sorry sob, di sini angkot kan susah.
Lu juga katanya janjiannya di rumah lo, malah di sini.
Emang ada apa sih, kayak penting banget, Sam? Gini.
Gue dapat fotonya dari polisi.
Ini adalah mobil yang nabrak Wulan.
Nah, sekarang kalian lihat.
Mobil ini mirip sama mobil siapa?
Pak.
Kalau dari yang gue lihat sih ini mirip.
Gue juga berpikiran ini mobilnya Bella.
Jadi si Bella yang udah nabrak si Wulan.
Eh, tapi jadi bisa.
Soalnya Bella itu kan jahat selalu, Wulan sama ya.
Yaudah kalau gitu mending sekarang kita selidikin ke rumah Bella aja.
Ya udah, berang-berang makan curut.
Gimana? Udah beres?
Allahumma rabbana azib.
Ba'sha isfi anta.
Ya Allah ya Tuhanku.
Tuhan dari segala manusia di muka bumi.
Berikanlah kesembuhan kepadanya.
Menjadikan penyakit yang ia derita sebagai pelebur dosa.
Hanya kepadamulah kami meminta kesembuhan.
Kita tunggu di sini ya. Tuh, tuh, tuh. Kalian lihat deh.
Mobilnya Bella baru dianterin.
Logisnya aja kan pasti baru dibenerin kan?
Makasih, Pak.
Ntar lo deh.
Kok plat nomornya beda sama yang di foto ya?
Tapi bisa aja Ren diganti.
Ini kan sebuah konspirasi.
Daripada terlalu banyak mikir, kita mending kita tanya.
yaudah kalau kayak gitu
Kalau kayak gitu makan nasi pakai kuah oyong. Banyakan pantun.
Bel.
Kalian semua ngapain di rumah gue?
Kita cuma mau menanyakan beberapa hal.
Doang.
Gue lihat-lihat mobil lo kayaknya habis dari bengkel ya.
Gak ada masalah sih ya.
Cuman kita pengen tahu aja kenapa mobil lu bisa masuk bengkel.
Ah, itu sudah.
Ya mana gue tahu.
Oke, apa jangan-jangan habis nabrak ya?

Atau mungkin nabrak orang ya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian semua kayaknya udah pada sakit deh ya.
Mendingan kalian sekarang cabut dari rumah gue.
Kenapa kau terus lari, eh?
Menurut riset dan paradigma gue, kayaknya lu lupa deh.
Kalian apaan sih?
Lo semua ngapain di sini, ha?
Eh, ko biking apa di sini?
lo mau ngapain juga di sini
Untung aja lo datang.
Gue tuh nungguin lo tau gak sih dari tadi?
Yaudah ya mendingan kita sekarang pergi.
Karena mereka semua itu annoying banget tau gak sih?
Emang mereka ini orang-orang Madesu yang annoying.
Muka lu asin tuh.
Tapi kayaknya ada yang mencurigakan ya sama mereka berdua.
Kayaknya kita perlu mengirim detektif Conan ya.
Buat kasus ini.
Gue serius ini, Sob.
Dia bisa menyelesaikan semua masalah.
Ini hasil lab terbarunya, Pak.
Walaupun sudah cuci darah, tapi kadar racun dan infeksi dalam tubuh Wulan masih tinggi.
Jadi Wulan harus cuci darah sekali lagi.
Kasihan sekali Wulan.
Dia pasti saat ini sangat tersiksa.
Dokter, tapi kalau dilakukan cuci darah lagi, infeksinya akan berkurang kan, dok?
Itu yang kita harapkan, Mas.
Tapi kalau misalkan kadar infeksinya masih tinggi juga, kita cuma bisa pasrah sama kehendak Allah.
Saya permisi dulu.
Kenapa semua ini harus menimpa Wulan?
Kebetulan papa saya punya kenalan dokter dari rumah sakit yang bagus.
Apa perlu Wulan kita rujuk ke sana, Om?
Tolong kamu hubungi ya.
Kalau gitu saya coba hubungi sekarang, Om.
Kenapa di saat seperti ini?
Gue malah gak berguna ya buat Wulan.